Setelah pemerintah Indonesia memutuskan kerjasama dengan raksasa perbankan Amerika Serikat JP Morgan.
Akhirnya JP Morgan menaikkan rekomendasi saham-saham di Indonesia.
JP Morgan meningkatkan rekomendasi saham-saham Indonesia dari underweight ataupun jual menjadi netral ataupun hold.
Hasil riset ini berubah dari riset terakhir yang dilakukan pada November 2016.
Tim riset JP Morgan mengatakan fundamental makroekonomi Indonesia saat ini terbilang sangat kuat.
Dengan potensi pertumbuhan yang tinggi dan tingkat utang yang rendah dibandingkan PDB.
Sebelumnya 15 miliar dolar Amerika dana asing hengkang dari surat utang dan juga penanaman modal setelah pemilihan Presiden Amerika Serikat November lalu.
Sementara itu Gubernur BI Agus Martowardojo menilai hasil riset JP Morgan yang meningkatkan rekomendasi saham-saham Indonesia.
Sesuai memang dengan pemulihan ekonomi Indonesia yang terjadi sejak akhir tahun lalu.
Hingga awal.
Tahun ini. Menurutnya, ada empat indikator ekonomi yang menunjukkan perbaikan, yakni laju inflasi, rasio defisit transaksi berjalan, cadangan devisa, dan nilai tukar rupiah. Pemulihan.
116,4 miliar dolar Amerika atau meningkat dibanding November 2016 sebesar 111,5 miliar dolar.